Abdullah Syukri, tapi karena nama saya panjang jadi panggil AB aja, lebih simpel, lebih pendek.
Abe adalah satu dari empat delegasi Indonesia terpilih di perhelatan akbar Y20 selama Indonesia memegang presidensi G20.
Pria lulusan Jerman ini akan fokus pada isu diversity and inclusion atau keberagaman, terutama di bidang pendidikan dan ekonomi kreatif.
Saya akan membawa tema tentang diversity and inclusion, keberagaman dan inklusi, dalam dua subtema.
Yang pertama adalah pendidikan, yang kedua adalah ekonomi kreatif.
Abe melihat keberagaman latar belakang pemuda Indonesia adalah aset memajukan pendidikan Indonesia.
Dalam konteks Indonesia, ya tentu agama yang berbeda, suku adat yang berbeda, sehingga mereka bisa belajar dengan kualitas pendidikan yang sama.
Yang juga merata.
Itu kemudian nanti diambil banyak dari sudut pandang.
Dari pengajarnya, infrastruktur pendidikannya, dan nanti juga ada proses digitalisasi pendidikan dan lain sebagainya bisa mempercepat adanya keberagaman dan inklusivitas dalam dunia pendidikan yang ada di Indonesia.
Umumnya yang nanti akan diterapkan di negara-negara G20.
Memiliki pengalaman berorganisasi lebih dari 10 tahun, pria kelahiran Cirebon ini menilai.
Peran anak muda tidak hanya penting, namun harus lebih berani menghadapi tantangan.
Tentu setiap daerah pasti punya perspektif yang berbeda-beda.
Ini juga menunjukkan bahwa kita ingin melibatkan secara masif peran anak muda dalam menyuarakan ini.
Mengapa? Kenapa harus anak muda?
Karena dunia ke depan ya milik anak-anak muda.
Tentu yang akan tahu tantangan dan kemudian bagaimana kebutuhannya juga anak muda.
Nah, jadi suara anak muda pada hari ini sangat penting disuarakan dalam forum G20.
Khususnya melalui Y20.
Yang ada di Indonesia ini.
Abe sendiri belajar memaknai perbedaan selama mengenyam pendidikan di Jerman.
Dan berpartisipasi di sederet konferensi bertaraf global.
Baginya, perbedaan tidak perlu lagi diperdebatkan.
Justru perbedaan adalah kunci berkarya.
Teman-teman yang nanti berperan di bidang politik, ya silakan berpolitik dengan memegang teguh nilai-nilai keberagaman.
Nilai-nilai inklusivitas, teman-teman yang nanti menjadi pelaku ekonomi juga silakan mengelola itu semua. Jangan
Kemudian menjadi barrier atau menjadi batasan bahwa perbedaan itu menjadi batasan kita untuk berkolaborasi dan bersinergi.
Baru-baru ini perannya mendapat perhatian istana.
Di mana Abe dan pemuda Indonesia lainnya mendapat mandat langsung dari Presiden Joko Widodo.
Agar anak muda lebih banyak lagi berperan.
Abe optimistis Y20 menjadi momen paling tepat untuk menyalurkan ide dari pemuda.
Dari penjuru Indonesia ke forum internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.